Eh, Mbak yang ada di kantornya Den Gavin kan?
Ada perlu apa ya?
Saya ada perlu sama Pak Gavin, Bi.
Pak Gavinnya ada?
Tadi orang itu bilang.
Kalau saya nggak boleh lapor ke polisi.
Kalau sampai saya lapor polisi.
Siapa tahu dia ada.
Tapi Pak Gavin hari ini nggak masuk.
Kantor.

tapi dia gak mau kerja di rumah

Kalau dia mau kerja di rumah.

Gimana dong, Pak?
Aku.
Kamu ke rumah Pak Gavin aja.
Saya tahu kok alamatnya.
Semakin kamu menderita.
Semakin aku puas.
Tangisan kamu kebahagiaan.
semakin kamu menderita
semakin aku puas
semakin aku puas
Udah.
semakin aku puas
semakin aku puas
semakin aku puas
ini tante uangnya
Kok.
Terus, Tante.
Gak usah ngebantah deh.
Tante kan barusan bilang.
Ini semua masih kurang.
Dan utang kamu itu.
Sana kerja. Nggak usah males-malesan.
Nanti sore setor sebanyak-banyaknya.
Halo Yulia, kamu ikut ya ke rumah Kak Gavin, kakak aku.
Terus ibu aku pengen ketemu sama kamu.
Oh, jadi ibu kamu ngundang aku.
Oke, kalau gitu kita langsung ketemu di rumah kakak kamu ya.
Oke, sip. Aku tunggu sekarang ya.
Oh, jadi Tante Yulia mau pergi sama Bu Ranti.
Aku mau dijodohin deh sama kakaknya Ranti.
Ya mau banget lah.
Secara kakaknya Ranti itu kan udah baik, ganteng, dan yang paling penting tajir.
Handphone mana ya?
Ah, pakai acara ketinggalan segala lagi.

Duh.

Kayaknya bener nih alamatnya.
Sama kayak di kertas ini.
Semoga aku gak.
Ganggu Pak Gavin.
Yang ada di kantornya Den Gavin kan?
Kok ke sini? Ada perlu apa ya?
Saya ada perlu sama Pak Gavin, Bi.
Pak Gavinnya ada?
Oh, ada, sedang mandi.
Kalau begitu mbaknya tunggu aja ya.
Ada perlu apa sih?
Saya mau pinjam uang ke Pak Gavin, Bi.
Untuk nebus anak saya yang hilang.
Jadi anaknya Mbak teh hilang?
Sing sabar atuh ya.
Tahu aku katanya.
Itu orang minta sumbangan. Bibi salah info tuh. Kirain aku siapa? Ya udah, aku balik lagi ke kamar ya.
Oke, udah cantik, saatnya turun.
Kok pintu ini nggak bisa kebuka?
Ini kok juga nggak bisa kebuka.
Aduh, aku harus gimana nih?
Kok nggak bisa kebuka pintunya?
Padahal aku kan ke sini mau ketemu sama Poppy.